pak pak pak cepetan pak
Tapi yang namanya mungkin kan bisa aja terjadi. Kalau mau pergi atau ke mana aja mah mending sama yang jelas.
Pak, dia lagi apa.
Soalnya sampai teleponnya tuh nggak pernah diangkat gitu. Boleh kan, Pak? Saya minta tolong. Oh siap, siap. Kebeneran juga kerjaan udah kelar. Oh, udah selesai. Udah banget. Kalau gitu. Ayo, Bu. Iya, iya Pak. Os! Kamu mesti lebih firm ya, lebih kuat. Kakinya lebih buka.
Lebih kuat, lebih kuat. Tuh Bu, lihat Bu, kelakuannya Chandra Bu. Ah. Bu. Lebih kuat. Turun lagi dikit. Oh. Ya, bagus. Pantesan aja telepon gak diangkat.
Ternyata kamu lagi sama cewek udah gitu pakai pegang-pegang segala lagi. Saya dulu, ini aku lagi ngajar, benerin kuda-kudanya. Kuda-kuda.
Catur kali. Ya kalau benerin kayak gitu mah cowok juga.
Doang tuh, Bu. Masa profesi pegang-pegang, pencet-pencet sekalian. Diem deh lu, Cet ah. Ya, gini, oke, gini dulu ya. Murid aku bukan cuma
eh gimana ntar kalau kita jatuh
Jat, berhenti dong, Jat. Jat, berhenti, Jat, ah. Jat. Jat. Eh, Pak, mobil, Pak. Sayang, sayang, sayang, sorry, sorry, sorry, sorry. Eh, gimana ntar kalau kita jatuh? Hah? Eh, lu jatuh sih gue bodo amat. Cewek gua baru gua panik.
Gini deh, ini kerjaan aku.
Ini profesi aku.
Kamu butuh pembuktian apa lagi?
Akan aku lakuin deh. Kamu bukti-bukti apa?
Bu, yang tadi itu udah jelas.
Sebagai bukti. Mau bukti apa lagi sih, Bu?
Udah, Bu. Yuk.
Kita pulang aja. Gue bikin fakta lama-lama. Diem deh lo.
Gini, kamu butuh.
Buktiin apa lagi sih?
Aku serius kan ngelamar kamu?
Aku gak main-main.
Masa aku main-main sama cewek lain sih?
Ya, kamu mesti percaya sama aku, please.
Bu, sebelum ijab kabul diucapin,
Sebelum janur kuning.
Berkibar, laki-laki mah biasa, Bu, begitu.
Hitam, kucing warteg. Laki-laki kayak gitu mah.
Jangan dikasih hati, Bu.
Mendingan kita pulang deh.
Kempes. Mau pulang gimana?
Ini pasti si Bulai kerjanya, Bu.
Emang ada faktanya? Nggak ada kan? Kamu lihat emang?
Dia aja gak ngeliat.
Emang lu tuh udah tua, sama kayak motor lo udah tua.
Lu tuh gendut, makan depan lu kempes.
Aku mau sama kamu kita selesaiin masalah ini secara dewasa.
Aku salah apa?
Salahnya banyak, Bu.
Sayang, kamu sama aku sama-sama dewasa.
Mendingan sekarang kita pulang.
Kita selesai masalah kita.
Sekarang kamu pilih, kamu mau pulang sama dia.
Dengan ban kempes kayak gini.
Atau pulang sama aku dan kita bisa selesaiin masalah kita.
Kamu juga penyayang.
Dia yang ngempesin tuh.
Karena kedewasaan kamu itu.
Dan aku bisa cinta sama kamu.
Kamu mau pulang sama dia?
Atau sama aku?
Kayaknya ada benarnya juga sih.
Yaudah, Pak Amir, saya selesaiin.
Masalah saya sama Chandra dulu ya, Pak ya.
Gak apa-apa kan kalau saya pulang sama Chandra?
Kamu mau pinjam helmnya dia?
Langsung ya. Pak Amir.